Ya Allah, Nak. Kau pasti kangen sekali sama Papa ya. Doa itu dikuatkan oleh Allah ketika kita lemah. Doalah yang menguatkan kita. Doa itu juga obat. Obat bagi jiwa yang hampa, pikiran yang bimbang, juga hati yang terluka. Doa yang
Menjembatani kita dengan Allah. Lewat doa kita bisa menjadi dekat dengan Allah.
Hanya kepada Allah tempat kita curhat.
Allah tahu perasaan kita.
Allah tahu isi hati kita.
Jadi hamparkanlah sajadah.
Pasrahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang bagi manusia tidak bisa.
Tapi tidak ada yang mustahil bagi Allah.
Kalau Allah kata bisa,
Jadi jangan putus berdoa.
Dan buktikan kedahsyatan dari doa.
Wah, anak bapak pasti senang banget ya.
Dibeliin baju-baju banyak.
Bagus dan cantik lagi.
Namanya juga anak satu-satunya.
Buat siapa lagi kan?
kalau bukan buat anak sendiri
Ada yang shipper.
Ya.
Pasti mamanya cantik.
Kalau nggak cantik nggak mungkin saya milih jadi ibunya kan.
Ini tip buat Mbak.
Oh, makasih ya.
Di diri saya senang banget, Keisha.
Beliin barang-barang ini buat kamu.
dan jadi yakin
pasti kamu juga senang
Pasti Keisha lucu banget sama baju-baju yang dia dibeli.
Andin.
Belum lagi baju kembaran kita.
Tadi Daddy juga beliin snack buat kamu.
Kamu kan lagi masa pertumbuhan.
Kan.
pasti kamu suka memil
pasti kamu suka memil
Gue ngasih barang-barang ini ke Keisha. Oh, ini semua.
Bicara.
Bentar lagi ya.
Orang sudah mulai pada mudik.
Iya, saya belum siapin baju Lebaran buat.

Rena.

Oke, saya coba telepon butik deh.
Halo, ya dengan Modiste Butik, saya dengan Rosa Alfahri.
Ya, bisa datang ke Pondok Pelita sekarang?
Iya, saya minta bawakan koleksi terbaru ya untuk baju Lebaran anak saya, Lebaran dan keluarganya.
Oke, saya tunggu. Thank you.
Oh, pasti bagus sekali.
Aku lihat mama kayak lebih seger deh, Ma.
Look at you, kamu juga cantik sekali hari ini.
Halo, cucu oma yang cantik.
Aduh, ini kenapa pada cantik-cantik semua sih?
Mama Andinnya cantik, cucu oma juga cantik sekali.
Ini duanya juga cantik cantik.
Seger-seger kan Bu kita ya Bu?
Mama juga cantik.
Terima kasih, sayang.
Tuh liat, encus.
Suster Mirna sama Miss Kiki juga seger ya.
Iya Bu, seger-seger kayak buah-buahan di
Mbak Andin, tadi obatnya ibu udah Kiki kasih setelah ibu sarapan.
Ya.
Semoga aja ya mama akan baik ke depannya dan mama gak ngomong aneh.
mohon faham siapa ya
Ada keperluan apa Anda datang ke sini?
Kami dari Modista Butik.
Langganannya Bu Rosa.
Di sini ada Modista Bustik.
Apakah Ibu Rosa memanggilmu di telepon?
Karena dia menunggu di sini.
Iya Bu, dipilih-pilih aja dulu.
Thank you lo udah dateng. Oke. Bagus banget. This is nice.
Mama lagi pilih baju untuk Lebaran.
Buat Al, buat kamu, buat Rena sama Askara.
Kebetulan ini juga pemilik butiknya bisa mengundang datang ke sini untuk bawa koleksi terbarunya.
Dia sangat sibuk.
Gak sempet milih baju Lebaran.
Ini cantik-cantik sekali, Mama udah pilihin buat kamu.
Buat Rena juga ada nanti ya sayangnya.
Terus Al juga mau ngobrol beberapa.

Allah, Kiki jadi ndak tega ngeliat ibu.
Saya pilih beberapa style.
Sayang di kamar dulu sama Ancus ya.
Mama tinggal dulu sebentar ya sayang ya.
Emang kenapa, Ma?
Pengajian aku nggak boleh keluar.
Sekarang juga nggak boleh keluar.
Oma kan juga lagi sakit.
Oh gitu ya, Ma.
Ya, Mama keluar dulu sebentar ya.
Rena jangan ke mana-mana ya.
Dengar apa kata mama?
Padahal aku mau keluar juga, Sus.
Udah gak apa-apa.
Harus nurut apa kata mama.
Kita di sini aja di kamar.
Rena mau main apa?
Yuk kita main yuk. Apa ya? Apa ya?
Kita udah lama ya gak main ini ya.
Atau enggak yang ini aja, Bu.
Mama gak akan bisa menerima kenyataan ini, Mas.
Kamu pulang ya.
Kalau bukan demi aku.
Seenggaknya demi mama.
Boleh ambil 5 setel aja.
Untuk pilih ya.
Yang buat sholat.
Terus habis itu buat sungkeman.
Terus nanti kan buat ke.
Rumahnya Pak Surya sama Bu Sarah juga.

Kaki lima.
Im, gue kalau begini jadi inget keluarga.
Pengen gue takbiran bareng, Im.
Gue juga jadi pengen pulang kampung.
Tapi kayaknya nggak mungkin deh.
Karena keadaan lagi begini.
Ya, semoga Lebaran tahun depan kita bisa kumpul bareng keluarga lagi.
Kalau saya udah ngerasa kalian sebuah keluarga.
Biasanya kalau satu keluarga kumpul.
Itu duduk rame rame depan TV.
Iya. Tapi untuk malam takbiran sekarang.
Nanti begitu mama sudah bebas.
Kita takbiran lagi ya.
Kita sekarang udah.
Udah Lebaran, Ren. Iya, Ma. Duduk sini. Ya.
Mama seneng banget loh, Ren. Kamu kesehatannya juga udah mulai membaik. Dan sekarang kita
Bisa ngerayain Idul Fitri besok bareng-bareng, ya kan? Iya, Ma, alhamdulillah. Aku minta maaf ya.
Sekali lagi, Ma, udah bikin mama khawatir. Iya, kamu udah bikin mama takut. Tapi nggak.
Apa? Kan sekarang kita udah sama-sama lagi. Kamu udah sama mama lagi di rumah ini. Ya. Alhamdulillah.
Ren, tuh lihat, takbiran kayak gini tuh kerasa banget.
Ya Ren, banyak orang yang kumpul sama keluarganya, sama seperti kita.
Iya, Ma. Tapi aku kasihan sama Bu Andin, Ma.
Iya, sampai sekarang Pak Al belum berhasil ditemukan.
Padahal kan harusnya di momen seperti ini.
Pak Al bisa juga kumpul bareng sama keluarga semuanya. Iya sih, Ren. Mama juga bisa rasain.
Tapi udah dong Ren, kamu tuh jangan ngomongin Pak Al dulu. Ya, pokoknya kamu harus jaga.
Kesehatan kamu. Kamu harus makin pulih lagi. Ya.
Di mana pun lo berada, Al.
Gue pasti akan nemuin lo.
Sabar ya.
Nanti kita cari Al sama-sama.
Aku harus ketemu sama Al.
Iya, aku ngerti.
Kamu pulihin aja dulu badan kamu.
Nanti kita lanjutin rencana kita ya.
Kasian sekarang kalau mikir-mikir ya Al.
Harusnya itu seperti kita sekarang.
Al kumpul bersama keluarganya.

Sama papa, Ma.
Mama juga kangen sekali.
Makanya di malam takbiran ini.
Rena berdoa untuk.
Papa pasti akan.
Doa ya.
Doa yang terbaik buat papa ya.
Banget sama papa.
Mama pasti dengar Rena doa buat papa seperti apa.
Tahun ini kalian gak mudik dulu.
Mau nemenin Mbak Andin, Reina, Ibu, Askara.
Biar kalian gak kesepian, gak sedih gitu, Mbak.
Tenang aja, Din.
Gue udah ngomong ke emak gue.
Di sini bantuin lo di sini.
Jagain semuanya. Tenang aja ya.
Makasih banyak ya.

Semenjak ibu habis beliin Mas Al baju.
Ibu nyuruh Kiki nyetrikain bajunya Mas Al terus.
Pokoknya harus sampai licin katanya.
Kalau nggak licin, Kiki dimarahin.
Terus Kiki disuruh nyetrika ulang lagi.
Soalnya katanya ibu mau dipakai Mas Al buat Lebaran.
Ini bajunya Al tolong disetrika, Ki.
Terus sekarang mama di mana? Di kamar?
Kiki nyamperin ibu dulu di kamarnya ya, Mbak, ya.
Takutnya ibu butuh apa-apa lagi gitu.
Ya Allah, kasihan Bu Bos.
Pasti Bu Bos kangen banget ya sama Pak Bos.
Apalagi kan lagi takbiran gini.
Masih keinget terus.
Mas Al.
Bisa pulang atau besok kan.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Ikan ditangkap dapatnya patin.
Saya mau mengucapkan.
Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.
Silakan Ibu, Bapak.
Seneng banget Im rasanya.
Pondok Pelita bisa ngadain sholat id bersama.
Bener ya, mana rame yang datang lagi ya.
Buat pemilik Pondok Pelita.
Pak Bos Aldebaran.
Semoga nantinya bisa ditemukan dan.
Kembali bersama kita.
Silakan Ibu, silakan.
Udah rame ya?
Udah siap semuanya.
Terus imamnya juga udah dateng.
Orang-orang yang mau sholat juga udah datang.
Terus Pak Ustadz yang mau ceramah juga udah datang.
Datang semuanya.
Yaudah kalau gitu kita langsung ke sana aja kali ya.
Wih, tadi rame banget Mbak Kiki merinding deh ngeliat.
Din, taruh nih.
Bu Bos kita tinggal aja.
Biarin aja mama istirahat aja dulu ya.
Ya juga sih, ngerinya tetangga pada keceplosan kan ya.
Kopi.
Yuk, kita siap-siap.
Kamu kenapa, Nak?
Udah, biar aku aja, biar aku aja. Biar aku aja.
Sini Askara, Askara.
Ya Allah, aku bisa bicara seperti
Ini ke Rina.
Tapi sebagai istri Mas Al.
Aku sendiri masih berat menerima kenyataan saat Lebaran begini.
Apalagi di saat Mas Al nggak ada bersama kami.
Hamba mohon kuatkan hati hamba dan anak-anak hamba ya Allah.
Aku janji bakal.
Gak akan pernah berhenti doain Papa.
Doain papa terus ya, Nak.
Papa juga pasti akan senang kalau selalu didoain sama Rena.